Jujur saya bingung harus mulai dari mana.
Karena saya tidak paham dan tidak mengerti.
Atas dakwaan dari jaksa penuntut umum kepada saya.
Yang dituduh ikut dalam perencanaan pembunuhan terhadap almarhum Yosua.
Namun saya harus tegaskan bahwa saya tidak pernah.
Mengetahui apa yang akan terjadi kepada almarhum Yosua di tanggal 8 Juli.
Tetapi dimulai dari proses penyidikan saya.
Seakan-akan dianggap dan bahkan dituduh mengetahui perencanaan pembunuhan terhadap almarhum Yosua.
Baik itu pisau yang dianggap saya sudah siapkan dari Magelang.
Dan bahkan saya dituduh membawa pisau itu ke rumah Duren 3.
Padahal di dalam persidangan sangat jelas terbukti.
Saya tidak pernah membawa tas atau pisau yang didukung keterangan.
Dari para saksi dan hasil video rekaman yang ditampilkan.
Kemudian saya dianggap juga telah sekongkol.
Dengan Bapak Ferdy Sambo.
Namun berdasarkan hasil persidangan.
Saya tidak ada satupun saksi maupun video rekaman atau bukti lainnya.
Yang menyatakan kalau saya bertemu dengan Bapak Ferdy Sambo di Saguling.
Dan tuduhan berikutnya, saya dianggap ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.
Karena tindakan saya menutup pintu dan menyalakan lampu.
Yang sudah menjadi rutinitas saya sebagai ART.
Jadi kapan saya ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua?
Apakah karena saya sulit memahami yang ditanyakan kepada saya?
Maka membuktikan saya ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.
Apakah karena saya menjawab tidak sesuai kemauan yang bertanya?
Maka membuat saya dianggap berbohong dan tidak jujur.
Saya sudah ditahan kurang lebih 5 bulan.
Dan selama itu juga saya sudah dituduh sebagai orang yang ikut merencanakan pembunuhan kepada almarhum Yosua.
Bahkan yang lebih parah, di media sosial saya dituduh berselingkuh dengan Ibu Putri.
Saya sangat bingung dan tidak percaya atas kejadian ini.
Juga saya punya anak dan istri yang pastinya berdampak kepada mereka.
Di sisi lain, Almarhum Yosua juga baik kepada saya.
Bahkan saat saya 2 tahun tidak bekerja,
Dengan Bapak Ferdy Sambo.
Almarhum Yosua pernah membantu saya dengan rezekinya.
Karena pada saat itu anak saya belum bayar sekolah.
saya berpikir saya harus membantu saya dengan rezekinya karena pada saat itu anak saya belum bayar sekolah
Saya dengan mudah dimanfaatkan oleh penyidik untuk mengikuti sebagian BAP dari Richard.
Saya merasa bingung dan tidak mengerti dengan semua proses persidangan yang sedang berjalan.
Tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan.
tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan
tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan
Sebagaimana seharusnya, walaupun saat ini saya tidak tahu salah saya apa.
Dan saya tidak mengerti kenapa saya dituduh ikut dalam perencanaan pembunuhan almarhum Yosua.
Demi Allah, saya bukan orang sadis, tega dan tidak punya hati untuk ikut membunuh orang.
Apalagi orang yang saya kenal baik dan pernah menolong saya.
saya tidak mengerti kenapa saya dituduh ikut dalam perencanaan pembunuhan al mahum yosua
tetapi saya tetap berusaha untuk menjalankan proses persidangan